Aksi tak terpuji ditunjukkan dua siswi salah satu madrasah di Kabupaten Gorontalo dalam video ini.
Mereka adu jotos sambil saling memaki dengan kata-kata kasar.
Perkelahian direkam 31 Mei lalu di kantin yang tak jauh dari lingkungan sekolah mereka.
Menurut pengakuan kedua siswi kelas 11 ini, cekcok dipicu saling singgung dan pasang status di media sosial hingga berujung perkelahian.
Setelah memanggil orang tua kedua siswa, pihak sekolah akan memberikan sanksi setelah ujian semester berakhir.